Permendikbud Ristek nomor 30 tahun 2021 merupakan langkah progresif pemerintah di tengah maraknya kasus kekerasan seksual khususnya di lingkungan kampus.
Meski begitu, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM menganggap jika Permendikbud Ristek nomor 30 2021 ini bisa saja kebablasan jika tidak dijelaskan secara detail soal substansi pasal yang dianggap masih belum jelas.
Apa perspektif Komnas HAM soal ini? Kita terhubung lewat sambungan Zoom dengan Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik, dan kita juga mencoba untuk mengundang perwakilan dari Kemendikbud.
Tapi sampai dialog kita mulai belum ada konfirmasi, kita tunggu saja dan kita lanjut saja.
Bang Taufan, selamat sore Bang.
Terima kasih Bang Tovan sudah bergabung dengan kita.
Bang Taufan, mungkin gini, semangatnya baik ya, artinya kemudian negara hadir untuk melindungi masyarakat.
Khususnya warga negara atau mahasiswa mahasiswi di kampus terhadap kekerasan seksual.
Tapi kemudian Komnas HAM mempunyai catatan, ada beberapa poin yang mungkin perlu dijelaskan secara detail.
Ini apa sebenarnya yang dicatat oleh Komnas HAM?
Ya, pertama ya kita mengapresiasi karena memang ini adalah bukti dari kehadiran negara ya.
Tadi kan disebut-sebut seolah-olah itu baru muncul.
Tren kekerasan seksual atau yang lebih lunak misalnya perundungan seksual itu ya.
Sebetulnya bukan tren, itu sudah dari dulu.
Saya 34 tahun jadi dosen, jadi saya cukup memahami keadaan di kampus. Ya.
Juga sebetulnya di luar kampus, termasuk di institusi institusi keagamaan kita ya.
Mungkin kalau kita bicara kekerasan seksual memang betul kasusnya tidak terlalu banyak.
Tapi perundungan seksual ya, yang merendahkan martabat orang.
Tidak hanya perempuan, kadang-kadang juga terjadi pada yang lain.
Bahkan dosen juga mengalami dari mahasiswanya misalnya atau yang sesama jenis dan lain-lain ya.
Itu semua bisa terjadi ya.
Walaupun yang paling banyak tentu saja perempuan sebagai korban.
Kalau di konteks perguruan tinggi ya mahasiswi yang paling banyak korban.
Tapi dia bisa terjadi pada siapa saja.
Dan itu sebetulnya sudah terjadi begitu lama.
Banyak sekali yang tidak bisa diungkap karena tidak punya mekanisme bagaimana mencegah.
Dan menangani kasus-kasus itu.
Di kampus saya misalnya baru kira kira 1 atau 2 tahun yang lalu.
Kasus itu muncul, ada saksi korban yang menarik pengaduannya, saksiannya.
Karena tidak ada jaminan tentang bukan dalam arti keselamatan fisik ya.
Tapi mungkin kenyamanan pribadi dia misalnya.
Identitas dia atau status dia sebagai mahasiswa.
Karena mungkin dia takut mendapat tekanan dari yang lain-lain.
Banyak seperti itu terjadi.
Dan itu sudah dari dulu.
Jadi langkah ini.
Adalah langkah yang sangat bagus menurut saya.
Untuk membangun suatu kampus yang betul-betul ya.
Bebas dari rasa tidak nyaman setiap orang.
Akibat dari kekerasan seksual maupun perundungan seksual.
Juga kita ini perlu menumbuhkan satu budaya ya.
Budaya yang lebih bermartabat ya.
Dengan membangun sensitivitas juga.
Misalnya contoh saya katakan kemarin dalam satu wawancara.
Kita itu sudah terbiasa.
Itu dianggap hal yang normal.
Padahal itu tidak normal.
Itu sebetulnya satu perbuatan yang merendahkan martabat manusia.
Di dalam perguruan tinggi.
Ini kan sebenarnya tidak mendidik ya.
Jadi kalau perguruan tinggi mengambil inisiatif.
Saya sangat mengapresiasi.
Cuman jadi pertanyaan kami.
Kok kenapa ini ada kontroversi?
Terhadap definisi yang sebetulnya.
Itu clear ya.
Persetujuan atau consent.
Saya baca lengkap lagi tadi.
Seksual consent di sini dijelaskan.
Itu bukan saja dalam arti persetujuan.
Di dalam konvensi hak anak misalnya.
Kalau anak-anak di bawah 18 tahun.
Meskipun dia proaktif misalnya.
Melakukan tindakan seksual.
Tetapi secara hukum.
Dia harus dianggap.
Tidak memiliki konsen.
Jadi kalau ada seorang anak di bawah 18 tahun.
Melakukan hubungan seksual.
Atau aktivitas seksual pada orang dewasa.
Itu dianggap sebagai satu kejahatan.
Dianggap sebagai suatu perkosaan gitu.
Itu hukum internasional.
Yang sudah kita adopsi dalam hukum nasional kita.
Melalui ratifikasi konvensi hak anak.
Ada juga misalnya.
Konsen itu seolah olah ada.
Tapi sebenarnya hasil dari manipulasi.
Bujuk rayu atau yang lain-lain.
Yang kemudian membuat orang atau pihak tertentu itu.
Seolah-olah dia memberikan seksual consent-nya.
Tapi sebetulnya dia berada dalam posisi yang tidak seimbang.
Makanya disebut-sebut dalam permen ini kan soal relasi kuasa.
Itu yang menurut saya nilai positif.
Kenapa kok ini seperti tidak terjelaskan kepada beberapa pihak?
Misalnya sebagai contoh.
Penolakan yang begitu keras pada Muhammadiyah gitu.
Saya jadi ada pertanyaan ini.
Itu yang tadi saya katakan.
Ada baiknya Mas Nadiem ini.
Berkomunikasi dengan para pihak itu.
Terutama para pihak yang memang merupakan stakeholder penting ya.
Tapi tidak perlu sampai kita harus menunda implementasi dari Permendikbud ini.
Karena memang ini kebutuhan yang sangat penting.
Membangun satu perguruan tinggi yang memang lebih beradab.
Saya menggunakan kata-kata beradab.
Karena saya bagian dari perguruan tinggi.
Dan saya tahu banyak sekali peristiwa-peristiwa.
Kita misalnya membicarakan atau apa ya, membuat jokes ya.
Mengenai aspek tubuh dari seseorang di sekitar kita.
Itu kan tidak bermartabat.
Itu kan sebetulnya merendahkan martabat orang.
Jadi sensitivitas kita perlu dibangun juga dengan Permendikbud ini.
Itu yang menurut saya.
Setelah saya baca lebih detail tadi.
Tapi memang pertanyaannya.
Kenapa kok masih ada yang tidak terjelaskan?
Kalau saya untuk sementara mengatakan.
Kelemahan dari Permendikbud ini adalah aspek komunikasinya.
Terutama kepada stakeholder stakeholder penting.
Salah satunya ya Muhammadiyah.
Harus diakui dia punya peran yang penting.
Dalam dunia perguruan tinggi di Indonesia.
Mas Nadiem harus bisa tampil proaktif.
Menjelaskan pada semua pihak.
Perdebatan biasa aja dalam.
Bisa dibantu oleh ahli-ahli lain.
Oke, Bang Tovan.
Sebelum lebih lanjut saya bertanya.
Kemarin Komnas HAM diajak diskusi nggak sama Mas Menteri?
Saya nggak pernah diajak.
Tapi saya sudah tanya kemarin pada salah satu komisioner.
Katanya pernah diundang.
Datang dalam satu workshop.
Tapi kan itu tidak cukup ya.
Satgasnya seperti apa.
Hanya saya hanya satu kritik terhadap.
Mekanisme yang detail itu.
Rehabilitasinya seperti apa.
Perlindungan saksi korban.
Saya hanya mempertanyakan.
Nanti bagaimana kerja koordinasinya dengan kepolisian.
Karena sebagian dari kasus-kasus kekerasan ini.
Adalah ranah polisi.
Itu yang belum terjelaskan.
Anda ingin menyampaikan bahwa.
MOU antar perguruan tinggi perguruan tinggi itu.
Dengan polda-polda atau kepolisian.
Anda ingin menyampaikan bahwa.
Ada spektrum yang lebih luas begitu.
Yang bisa disasar dari.
Tidak hanya melulu soal kekerasan seksual.
Sudah menyasar kepada.
Perlindungan bagi korban begitu?
Ya, kalau saya baca itu.
Dia tidak aja kekerasan sebetulnya.
Tapi juga perundungan.
Cuman ini semua dibikin dalam satu title ya.
Kan di situ ada soal-soal yang kalau kita baca lebih detail.
Dia itu sebetulnya lebih kepada perundungan.
Termasuk kepada yang tadi saya katakan.
Melakukan tindakan tindakan yang.
Karena itu merendahkan.
Membuat orang lain tidak nyaman.
Karena hal-hal yang menyangkut.
Atau bagian dari.
Hal-hal seksual dalam dirinya itu misalnya.
Disasar oleh pihak lain.
Baik dengan gestur.
Dengan ucapan dan lain-lain.
Dan membuat orang itu terganggu.
Kita memang belum sensitif soal itu.
Bisa saja ada pembicaraan pembicaraan di antara beberapa orang.
Kemudian ada orang lain lewat di situ.
Orang yang lewat itu dibicarakan.
Bagian dari tubuhnya.
Menunjukkan kita tidak sensitif kepada soal.
Penghormatan terhadap martabat manusia. Gitu.
Kata lain yang
Permendikbud ini adalah.
Atau ingin membangun satu kesadaran mengenai.
Penghormatan terhadap martabat ya.
Dari mulai yang paling keras misalnya.
Sampai yang tadi.
Perundungan dan lain-lain itu.
Nah, ini kan.
Nanti spektrumnya kan.
Kalau yang dia perundungan.
Akan lebih banyak kepada.
Supaya orang tidak lagi mengulang.
Jokes yang selama ini kita kembangkan.
Berbau body shaming. Ya.
Mengejek seksual seseorang.
Harus kita tinggalkan.
Ini kan kampus.
Dunia perguruan tinggi.

Tapi kan kemudian.
Sesama kita ya.
Siapalah dia gitu ya.
Tidak menyadari bahwa.
Itu sebetulnya sudah berbau seksual.
Tapi kan kemudian.
Di perguruan tinggi.
Komit dengan itu.
Kalau dari permen ini kan.
Yang lebih tepat.
Untuk sanksi yang diterapkan.
Adalah sanksi administrasi.
Bawa ke ranah pidana.
Tentu harus ada deliknya.
Yang lebih kuat.
Nanti tentu dia akan.
Tapi kalau dia perundungan.
Kan ada bagian bagian tertentu.
Ada seorang mahasiswa.
Terlalu mudah kalau memberikan sanksi.
Tetapi perlu ada.
Di perguruan tinggi.
Bahwa itu bukan perbuatan yang bermartabat.
Sehingga tidak perlu dilakukan lagi.
Kan kurang lebih begitu ya.
Kita bikin macam-macam.
Yang sebetulnya itu.
Dari orang lain.
Atau mengganggu aspek seksual dari orang lain.
Apa yang pas menurut Anda?
Dari permen ini.
Poin-poin apa yang perlu diklirkan?
Ya, pertama tadi.
Sebetulnya dari hukum internasional itu sudah bagus.
Kan ada yang diributkan kan.
Saya kira banyak orang nggak paham.
Bicara mengenai kekerasan.
Nah, bicara kekerasan.
Berarti ada pihak yang merasa dirugikan.
Nah, untuk menentukan orang ini dirugikan apa tidak.
Adalah karena dia tidak menyetujui apa yang dilakukan terhadap dirinya kan.
Jadi bukan berarti ini membuka ruang bagi apa yang disebut sebagai seks bebas.
Itu lompat tuh berpikirnya menurut saya.
Ya itulah kenyataan sosial kita.
Dan menjadi tugas menteri.
Itu yang masih kurang dari Permendikbud ini adalah aspek.
Depan.
Mengenai hal-hal yang mungkin salah tangkap orang lain.
Atau orang lain menafsirkan berbeda.
Tiba-tiba ada yang mengatakan bahwa ini seolah olah akan melegalkan seks bebas.
Salah tangkap atau salah paham itu.
Jadi salah paham ini harus diklarifikasi.
Harus dijelaskan dengan proaktif dari Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Artinya kemudian bagaimana memahami.
Mendapatkan begitu banyak kritik dan macam-macam.
Juga banyak yang memberikan apresiasi.
Saya sendiri terus terang.
Saya sangat mengapresiasi.
Karena dalam berbagai pengalaman saya sebagai seorang pengajar,
Komnas HAM juga ya.
Kami menemukan banyak kasus-kasus.
Yang itu sepertinya selama ini tidak kita sadari.
Bahwa sudah terjadi.
Bahkan di institusi agama.
Kami kan Komnas HAM baru beberapa bulan yang lalu juga menangani kasus kasus kekerasan seksual.
Bahkan institusi agama.
Karena kita tidak membuat norma norma yang lebih baik.
Dalam rangka pencegahan.
Kita tidak menyusun satu social.
Setting sosial sehingga kemudian tidak membuat orang mudah ya.
Untuk melakukan apa yang kita sebut sebagai kekerasan.
Atau pelecehan seksual.
Itu setting sosial itu penting juga dibangun.
Oke, baik, baik.
Baik, Bang Taufan, kita sudah dapat poin yang Anda sampaikan.
Bahwa kemudian kehadiran permen ini bisa mengisi kekosongan.
Aturan atau hukum yang berlaku setidaknya di perguruan tinggi itu sendiri.
Untuk memberikan sanksi sanksi jika kemudian ditemukan kasus kasus yang berkaitan dengan kekerasan seksual yang terjadi.
Baik antara pihak kampus dengan mahasiswa atau pihak pihak lain yang terkait di dalamnya.
Terima kasih Bang Taufan sudah bergabung dengan kita sore ini di CNN Indonesia Newsroom.